Petugas Satreskrim Polrestabes Surabaya kembali membongkar praktek prostitusi online di salah satu hotel di Surabaya.
Dari penggerebekan itu, polisi menangkap basah tiga pelaku sedang berbuat asusila.
Aksi penggerbekan Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polrestabes Surabaya ini terjadi di salah satu hotel di Surabaya.
Dari dalam kamar polisi menemukan dua orang perempuan dan seorang pria hidung belang sedang melakukan praktek prostitusi threesome.
Dari hasil pemeriksaan, salah satu perempuan SK, warga Bulak Setro, Surabaya, berperan sebagai mucikari yang memperkerjakan tetangganya untuk melayani prostitusi menyimpang trisam.
Dalam menjalankan bisnis esek-eseknya, ibu satu anak ini memanfaatkan grup di dalam jejaring sosial Facebook.
Tarif sekali kencan 850 dengan keuntungan bagi dua. 850. Pengakuannya kalau trisam baru sekali. Yang sebelumnya hanya kegiatan seksual yang normal, artinya satu laki-laki dengan satu perempuan. Transaksinya Ini lewat medsos.
Tersangka SK mengaku baru sekali menerima panggilan trisam.
Sebelumnya tanpa sepengetahuan suaminya, tersangka sudah sering kali melayani pria hidung belang.
Kebutuhan ekonomi, Pak.
Ini sudah punya anak?
Suami tahu kalau kerja gini?
Nggak tahu, Pak, nggak pamit, Pak.
Nggak tahu ya.
Selain tersangka, polisi juga mengamankan barang bukti lembar print out.
Berisi obrolan transaksi di sosial media Facebook, handphone, serta uang tunai Rp850.000 hasil transaksi threesome.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat dengan Undang-Undang Perdagangan Orang dengan ancaman minimal 3 tahun kurungan penjara.